Cuma berdua? Iya. Wawan masih nggak bisa masuk. Masih nggak enak badan katanya.
Alasannya, Kang Pipit merasa nggak bakat jualan. Jadi dia nolak usulan Kang Mus buat buka warung. Jualan kebutuhan sehari-hari.
Sama jajanan anak-anak. Padahal waktu itu Kang Mus mau bantu modalnya. Kang Pipit kekeh mau ikut bertani sama Kang Murad. Tapi sekarang mereka.
Nggak akur. Kenapa bisa gitu? Kalau dengar dari omongan mereka, kayaknya mereka iri. Saya dibilang anak kesayangan Pak Junaedi, yang boleh telat datang, yang boleh pulang duluan, yang boleh izin gak masuk. Mereka nggak tahu kamu.
Punya tugas khusus dari Junaidi? Enggak, itu yang bikin salah paham. Kenapa Junaidi milih kamu, bukan mereka?
Status saya masih training.
Dikasih iming-iming cepet dikasih baju seragam.
Diangkat jadi karyawan tetap.
Cuma karena diiming iming dikasih baju seragam.
Bukan karena baju seragam.
Tapi karena status karyawan.
Kalau harus memilih.
Kamu mau tetap kerja di kafe?
Atau fokus dengan profesi baru kamu?
Saya nggak pernah punya cita-cita buat jadi copet.
Saya juga dulu gitu.
Kang Mus sudah datang.
Mau ngambil batang singkong buat bibit atau mau ketemu Kang Mus?
Tapi kalau ada Kang Mus.
Saya kan harus ketemu dulu.
Kang Musnya belum datang.
Kalau gitu saya langsung aja.
Biar pinjam angkotnya nggak kelamaan.
Salam buat Kang Mus.
masih gak enak badan katanya
Wawan masih nggak bisa masuk. Masih.
Udah nggak di sini.
Balik ke kerjaan lamanya.
Bantuin saudara bisnis beras.
Suruh Sukanta bikin kopi.
Di jalur bis cuma ada dua orang.
Wawan gak masuk.
Di jalur angkot juga cuma ada dua orang.
Ican udah gak kerja lagi di sini.
Berarti harus ada gantinya.
Suruh Ujang ke sini.
Wahyu mau ke sini lagi jam berapa?
Paling sebentar lagi.
Serena kok belum ke sini?
Hari ini dia nggak ke sini.
Ada yang dikerjain di rumah.
Boleh nanya yang pribadi nggak?
Apa yang mau kamu tanya?
Gimana perasaan kamu sama Serena?
Wahyu mau datang jam berapa?
Kang Mus nanya, Wahyu mau datang jam berapa?
Udah, cuma nanya itu aja.
Sekarang jawab pertanyaan saya yang tadi.
Gimana perasaan kamu sama Serena?
kamus gak ada